Pemerintah telah berupaya sekuat tenaga untuk melindungi. Yup.
Pemerintah resmi menaikkan harga bahan bakar minyak BBM pada Sabtu 3 September 2022 lalu.
Ada 3 jenis BBM yang harganya naik, yakni solar, Pertalite, dan Pertamax.
Tentunya kenaikan ini bukan tanpa alasan.
Tahun ini pemerintah udah nambah anggaran subsidi dan kompensasi dari yang sebelumnya Rp152,5 triliun.
Jadi 502,4 triliun rupiah.
Lebih dari 3 kali lipat cuy.
Duit lah, masa daun?
Tapi ternyata konsumsi BBM subsidi kita justru meningkat tajam seiring dengan pemulihan ekonomi.
Akibatnya, kalau nggak dinaikin nih, kuota volume subsidi solar dan Pertalite kita diperkirakan udah habis tuh Oktober mendatang.
Yes, harga minyak mentah dunia emang melandai sejak pertengahan Agustus lalu.
Penurunan ini dinilai belum cukup buat neken beban subsidi BBM.
Apalagi dengan konsumsi yang kian meningkat.
Anggaran sebesar itu dinilai bisa untuk membiayai banyak pembangunan yang dinilai lebih bermanfaat bagi masyarakat luas.
Tahu nggak sih, 502 triliun rupiah subsidi energi tuh setara dengan lebih dari 3.000 rumah sakit skala menengah.
Sekolah dasar hingga 3.500 ruas tol baru.
Sementara jika terus diperuntukkan bagi subsidi energi, data menunjukkan kalau subsidi masih banyak dinikmati oleh kalangan rumah tangga mampu juga dunia usaha.
Nah, untuk meminimalisasi pengurangan subsidi BBM ke masyarakat kelas ekonomi bawah,
Pemerintah akhirnya mengeluarkan 3 program bantuan sosial.
Yakni bantuan langsung tunai, subsidi upah pekerja, dan pengalihan dana transfer umum daerah.
harapannya dengan adanya bansos tambahan dan perusahaan yang lebih mudah untuk meningkatkan pelajaran
Dan program lainnya, jumlah kemiskinan dan dampak ekonomi lain.
Akibat penyesuaian harga BBM dapat terus ditekan.
Berdoa aja deh kita, semoga semua tepat sasaran ya.